Pakde, itu makan apa? Ini makanan paling nikmat di dunia fana. Namanya jengkol. Tapi ingat, ini hukumnya.
Makruh. Oh. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, makan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Membeli tali memakai topi sebelum.
Patroli boleh kali minta kopi. Sobri, Sobri, tunggu. Tunggu, tunggu. Ada apa sih? Tunggu dong.
Indra, Lukman, bener kan apa kataku? Tidak perlu dibuktikan. Kalau sepeda aku itu emang kece. Udah dibilang ya.
Kan? Iya dong. Siapa sih yang bisa bikin sepeda sebagus kayak gini? Sepeda Sobri dong. Iya. Iya.
Anak-anak tabrakan. Aduh, mereka ini ngapain?
Sini. Sepedanya Sobri. Aduh, kan kalau sepedanya rusak kita nggak bisa ikut. Menyedihkan. Ayo, aku sini. Tuh, merah berdarah. Ini semua gara-gara kamu. Apaan? Aku pengen belok, lagian kamu pakai.
Emang kamu kira aku angkot, ha?
Kamu itu bikin apa lagi sih, Haikal?
Jadi gini Ustaz, tadi saya pengen belok, terus tiba-tiba Haikal datang nggak pakai lampu.
Datangnya nggak pakai minta maaf lagi.
Oh ya, masa? Pokoknya kamu harus tanggung jawab. Ya apa sepeda kayak ondel-ondel dibilangin.
Nah, ini dia nih. Dari tadi biang keroknya. Tahu masalah dulu. Gara-gara kalian latihan kami itu hancur tahu.
Lagi kenapa nggak ngindar?
Hindar dong, hindar.
Udah, nggak usah ngeles.
Gak usah ngeles, udah biar pinter apaan, bikin rusuh mulu kamu kerjaannya.
Ustadz tuh udah bingung ngadepin kamu tuh gimana lagi supaya kamu tuh gak bikin onar.
Segala sepeda tabrak tabrakin.
Kalau mau nabrakin sepeda jangan ke sepedanya Sobri dong.
Listrik kan banyak pohon segala macam, cepet hancurnya.
Enggak.
Pokoknya Ustadz nggak mau tahu ya. Kalian harus minta maaf sama Trio Bemo, sama Butet CS, dan Amalia CS.
Maafin.
Lukman, Indra, kecuali Sobri.
Haikal sekali lagi minta maaf ya.
Udah minta maaf, sekarang kamu juga bantuin Sobri untuk betulin sepedanya.
Dengan gagah baginda Rasulullah pun mendekat.
Dan malaikat Jibril mempersilahkan baginda Rasulullah untuk naik ke atas buraq.
terima kasih terima kasih
Waalaikumsalam, Ustazah.
Anak-anak ustazah lagi pada ngapain sih?
Ini loh Ustazah, kita tuh lagi latihan.
Latihan bercerita temanya tentang.
Isra Miraj baginda Rasulullah.
Masya Allah, bagus banget sih tema yang kalian ambil.
Ya iya dong, Princess Lia gitu loh.
Iyalah, Ustazah.
Amelia Tete bener.
Endutan, endutan. Stop, stop. Idenya tuh emang.
Kira-kira dibandingkan dengan yang lain, nilai kita dapat berapa ya?
Ya pasti 10 lah.
Minimal sih ya.
Cuman 9 doang ya kan, Ustazah?
Itu sih bisa lebih.
Makanya.
Kalian harus latihan lagi.
Nah, karena sekarang udah malam.
Kalian harus balik dulu istirahat ke kamar masing-masing ya.
Aduh, Ustazah, bentar lagi deh, ini tanggung banget.
Soalnya Amel tuh lagi semangat banget nih.
Dikit lagi kok.
Nyaring banget sih kayak petasan cabe.
Ini cuma ranting, bukan ular, lihat nih.
Sekarang mendingan kalian istirahat aja, latihan besok lagi ya.
Kembali ke kamar masing-masing, ambil.
Merusak.
Ini semua pokoknya gara-gara Haikal.
Aduh, kerjaanku banyak.
Katanya pengen bantuin.
Eh, taunya cuma setengah, nggak habis.
Bagi kita.
Jadi Lukman tidur duluan dong.
aku tidur duluan ya
tidur aja pake salam
tidur aja pake salam
Eh.
ini taruh disini aja deh
Nah, Sobri, Sobri. Ini kayaknya nih cocoknya taruhnya di stang deh. Taruh di sini aja deh. Cocok. Kalau kamu, menurut kamu cocoknya taruh di mana, Sob? Sobri.
Ya, dia tidur.
Sendiri dong. Juga sih.
Rambutnya geser dulu ya, Bos.
Gimana kalau kita orang lanjutin besok aja?
Oh, udah ngantuk.
Kamu tidur duluan deh, Sun. Aku nanggung.
Oh, duluan ya.
Pasti bagus nih kalah si Sobri.
Ganteng banget kamu.
Anak siapa sih?
Waalaikumsalam Ayang Bulbul.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Salam.
Ini makanan paling nikmat di dunia fana. Namanya jengkol. Tapi ingat, ini hukumnya makruh.
Membeli tali memakai topi sebelum patroli boleh kali minta kopi positif. Jalan-jalan minta diantar. Kalau Pak Ustadz mau kopi, siap saya antar.
Kasih positif. Nanti.
Kopinya bisa ditaruh di ruang guru.
Hei, kalau kau tidak mau sholat, aku akan menghukummu. Afwan.
Jangan ampuni dia.
Butet, malam-malam gini teriak-teriak nggak jelas, berisik tahu, ganggu orang mau tidur aja.
Yang ada kau yang ganggu kami latihan.
Loh, yang ada tuh kamu ganggu aku lagi tidur.
Puan Butet, mungkin lebih baik kita udahan dulu latihan dramanya ya.

Sampai jumpa lagi.